Bagaimana kalau kamu bergabung denganku?
Dan menjadi pendekar di kelompokku.
Pasti akan sangat menarik, bukan?
Penawaran kesempatanku hanya datang satu kali.
Kau yakin ingin menyia-nyiakan penawaranku, Rada?
Aku akan memanfaatkan tawaran ini.
Setidaknya aku dibebaskan dan bisa merebut peta harta karun itu lagi.
Baik, aku terima tawaranmu.
Pilihan yang bijak.
Saya juga ingin ikut bergabung.
Dan buktikan kesetiaanmu padaku.
Benarkah kamu akan melakukan ini?
Bunuh saja Jaka.
Karena dia kita terjebak di sini.
Bisa-bisanya sang ahli bermain dipermainkan.
Kak, aku datang.
Ya ketua, tolong lepaskan tali ini.
Ayo cepat, kita harus pergi dari sini.
Eh, mau ke mana kalian?
Kura-kura yang satu itu menarik juga.
Rada, terima kasih karena telah menolongku.
Tapi karena aku, kamu dan Dadung jadi.
Aku juga terkejut.
Dadung memang begitu.
Dia orangnya pendendam.
Dan kamu juga sudah menolongku.
Jadi kita impas.
Terima kasih.
Dasar pengkhianat kamu, Dadung.
Yeah.
Perempuan dan penyu itu.
Sepertinya mereka sudah siap main-main dengan kita, saudaraku.
dasar potak tempurung
Dasar otak tempurung.
Kenapa kalian malah adu mulut?
Kolot.
Kalau berani, jangan di sini.
Ayo, di luar.
Akan ada pertarungan.
Aku harus membantunya.
Tidak bisa begini terus.
Aku mengawasinya saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Prajurit, ada apa dengan kalian?
Kenapa kalian tidak membantu pasukan yang lain?
Warga sangat membutuhkan bantuan kalian.
Kenapa kalian berdiam diri di sini?
Maafkan kami, Kanjeng Sunan.
Tapi kami sangat kelelahan.
Betul, Kanjeng Sunan.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Dan selalu ingat akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
walikumussalam zap energ
Rumah ini tempat tinggalku.
Aku berjanji menjaganya hingga ia kembali.
Tapi sampai saat ini majikanku belum pulang.
Jaka, kamu berbicara dengan binatang.
Iya, ceritanya panjang.
Rumah ini adalah.
Rumah majikan kucing ini.
Dia berjanji akan menjaganya hingga majikannya pulang.
Sejak saat itu, dia menjadi majikan sekaligus sahabatku.
Sampai jumpa.
dia berbicara dengan binatang